Beberapa jam menjelang pertandingan Indonesia versus Malaysia, Gelora Bung Karno masih terlihat sepi dari supporter Indonesia.
Sebanyak 60.000 tiket dijual panitia dan hingga pukul 12.00 panitia mengaku sudah terjual 52.000 tiket.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Randy Putrama di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selamat siang Randy, seperti apa persiapan jelang Malaysia versus Indonesia nanti malam dan juga mengenai penjualan tiket, di mana ini masyarakat yang belum mendapatkan tiket bisa mendapatkan tiket untuk pertandingan malam nanti?
Ya, siang Ila, 5 jam menjelang pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2022 antara Indonesia melawan Malaysia di GBK ini masih terlihat sepi dari para supporter.
Hanya saja terlihat banyak para keamanan dan para volunteer yang untuk melancarkan, mensukseskan pertandingan nanti malam.
Sementara itu pihak panitia tidak menjual tiket offline pada pertandingan kali ini karena untuk menghindari antrian panjang dan mengular.
Saat ini saya sudah bersama Deputi Sekjen PSSI, Marshall Masita.
Mas Marcel, sejauh ini.
Berapa tiket yang dikeluarkan dan sudah terjual? Ya, thank you. So far sampai tadi siang kita udah jual 52 ribuan and keep going ya. Jadi setiap
Jam jalan terus, seharusnya nggak banyak lagi karena kita hanya jual kurang lebih 60 ribuan tiket.
The rest soalnya kita harus allocate buat Malaysia dan.

Sendiri sudah disiapkan.
sampai tadi siang kita sudah jual lima puluh dua ribuan dan terus berjalan
Kita dedicate buat fans Malaysia yang datang.
Tapi ternyata nggak sebanyak itu, jadi kurang lebih hanya 400-an yang mereka datang ke sini. Tapi berapapun itu kita udah komit ke

jadi ya hopefully akan full house seharusnya nanti malam gitu ya
Tapi kita ensure bahwa mereka selama di Jakarta khususnya untuk pertandingan ini mereka aman, nyaman.
Dan begitu juga sebaliknya nanti waktu kita ke Kuala Lumpur di November juga akan yang sama gitu.
Untuk personil keamanan sendiri gimana?
Ya, kita berterima kasih kepada pihak Polda, Polres khususnya.
Karena hari ini pengamanannya kelihatannya sangat-sangat terorganisir.
Kurang lebih akan ada 11.200 pengamanan dari pihak Polda untuk mengamankan pertandingan ini.
Mungkin rasionya untuk penonton 60 ribu.
Cukup ideal gitu ya.
Ya, tapi kita harapin karena semua jalur-jalur rasanya nanti sebentar nanti sore akan ditutup.
Jadi kita sarankan buat fans yang datang untuk ikutin kalau boleh datangnya 2 jam sebelum kick off.
Karena biar parkir dan biar nggak terlalu jadi tumpukan.
Karena hari ini jalur-jalur di sekitar Senayan udah diatur oleh Polda gitu.
Oke, baik Ila.
Kita berharap pertandingan hari ini dimenangkan oleh Indonesia.
Karena ini adalah pertandingan pertama di kualifikasi Piala Dunia.

Kembali ke Anda, Ila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Randy dari Gelora Bung Karno, Jakarta.